Di rumah? Kenapa?
Boy, kita bisa nggak ketemuan malam ini juga?
Aku pengen lihat muka kamu. Aku kangen sama kamu, Boy. Ya.
Kita ketemuan malam ini ya.
Udah, panggilin aja Revanya.
Saya lagi main petak umpet sama bapak.
Ini bahaya banget kalau misalkan.
Mas B bisa ketemu sama Boy.
Mas B kan sama Boy pernah ketemuan.
Kalau misalkan ketemuan lagi bisa tahu kalau boy itu.
Adalah mantan aku.
Dan Mas B itu adalah bapaknya Reva.
Reva bisa manfaati situasi ini untuk menjatuhkan aku di depan Mas B.
Itu gak boleh terjadi.
Kamu lagi pakai bungkuk-bungkuk nggak ngeliat gitu.
Makanya aku bungkuk di mana ya kancing baju aku ya?
Perasaan kamu pakai sleting nggak pakai kancing, sayang.
Ini kancing tadi aku pakai kemeja, Mas. Gimana ya?
Lagi nyari kancing Reva. Dah.
Si Reva lagi ada temen cowoknya?
Iya, tapi udah lah, Mas.
Yang penting cari kancing dulu.
Mungkin di kamar kali. Tadi kan aku jalan.
Mas-mas di jalan.
Lo ngapain ke sini?
Seharusnya gue ngomong dulu sama lo kalau gue butuh bantuan lo.
Tapi waktu itu gue udah bingung banget.
Mau minta tolong sama siapa lagi buat pura-pura jadi pacar gue?
Karena yang ada di pikiran gue itu.
Gue gak ada maksud buat nyakitin perasaan lo.
Atau enggak mainin perasaan lo.
Ah, dia kayak bener-bener meminta maaf deh.
Tapi gue harus kerjain dia dulu nih.
Waktu itu aja dia yang ngerjain gue.
Sampai gue disuruh ke rumah dia.
Buat ketemu sama orang tuanya.
Gue gak akan maafin lo sekarang.
Kok gak ketemu, Mas?
Ya udahlah Mas, lupain aja kancingnya.
Kita tidur aja yuk, udah malam.
Tidur gimana, ini baru jam 9.
Masa kamu udah ngantuk, tumben banget.
Iya mas, karena mungkin aku kecapean hari ini.
Mungkin banyak kegiatan, jadi aku kayaknya.
Butuh istirahat, Mas. Kita tidur cepat ya.
Mas mau kan nemenin aku?
Kamu duluan sayang ya.
Ya, Mas juga tidur. Iya.
Mas penasaran banget sama temennya Reva itu.
Jangan-jangan di anak sekolahan yang kamu bilang apa tadi?
Anak jalanan itu?
Oh, yang geng motor itu, Mas.
Bukan. Itu teman sekolah.
Anak baik-baik kok, Mas.
Iya. Beneran dia baik-baik? Bener, aku.

Terus aku juga kenal kok beberapa temen-temennya Reva.
Kayaknya Boy benar-benar udah ngelupain aku.
Dan sekarang udah suka sama Reva.
Enggak.
Boy gak boleh jadi milik Reva.
Dia harus kembali lagi sama aku.
Aku yakin suatu saat nanti.
Setelah aku bisa menguasai.
Seluruh kekayaannya Mas B.
Kok lo masih di sini?
Kan gue udah bilang sama lo.
Karena percuma juga gue pulang.
Gue tuh gak bisa tidur.
Karena gue tuh ngerasa selalu bersalah.
Masuk rumah sakit?
Yaudah gue.
Gue ke sana sekarang.
Masuk rumah sakit. Haikal masuk rumah sakit.
Yaudah, gue ikut lo ya.
Yakin? Aduh, kalau gue sih nggak yakin. Nggak usah ya, udah malam soalnya. Eh, Boy. Haikal tuh temen.
Gue juga. Lagian gue kan harus kabarin Raya. Raya harus tahu. Yaudah, nanti gue naik motor gue aja kok. Nggak usah, nggak.
Usah. Kalau lo mau ikut, lo bareng gue aja. Yaudah deh, gue ambil jaket dulu ya. Bentar. Gue tunggu di motor. Iya.
Eh, Mas. Sayang, ini udah jam 9.30 dan Mas nggak dengar kalau dia pulang. Mas harus ketemu dia dulu.
Mas harus lihat. Ah, Mas, tunggu sebentar, Mas. Mas, aku kan istrinya Mas. Itu kan tugas istri untuk ngecek anak-anak. Jadi biar aku aja yang ngeliat.
Keadaan Reva, apa temannya udah pulang atau belum. Mas istirahat aja di sini, Mas tiduran aja. Ntar aku lihat.
Di rumah? Kenapa?
Boy, kita bisa nggak ketemuan malam ini juga?
Aku pengen lihat muka kamu. Aku.
Aku kangen sama kamu, Boy. Ya.
Kita ketemuan malam ini ya.